Aceh mau nyampein pesannya Mang Samin. Dia katanya mau.
Pak, ada foto-foto ronsen bekas gak?
Kalau bisa mah yang udah gak kepake gitu, Pak.
Buat apa, Pak?
Ini mah untuk karya seni.
Semacam lukisan yang abstrak wos apa gitu.
Nah, kalau bisa mah yang bekas penyakit dalam gitu, Pak.
Pak, sebentar ya, saya cari.
Cilok, carilok, kicilokan ye.
Saya juga, Mang.
Saya juga, Mang.
Mang? Masih ada, Mang, ciloknya?
Atuh kan jualan cilok.
Dua porsi deh.
Anak.
Tinggal dulu. Assalamualaikum.
Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam, Doi.
Kita ke air terjunnya kapan, Kum? Besok-besok saja nya, Doi. Sekarang.
Terjunnya pasti ramai sekali. Tapi kan kita nggak berenang, Kum. Yang berenang kan.
Anak-anak. Ya kan tapi sama saja, Doi.
Waktu ditemuin itu dikasih siapa ya kok?
Dikasihkan ke dinas sosial.
Ada orang buang bayi, ditaruhnya di depan pintu rumahnya Entin.
Terus gimana, A?
Gempar. Iya, gempar sih.
Akum aja sampai berantem sama Pebri.
Berantem kenapa lagi?
Tapi saya nggak tahu kenapanya sih.
Tanya aja sama Akum.
Kapan kita jalan-jalan ke Bogor atuh, mumpung pada udah pulang.
nanti kata akum kan dadang

Tap Pak Ustadz RWT rusak dan harus diganti sama yang baru.
Ini pasti ulah hacker.
Kalian ambil tabnya biar saya amankan.
Siap 01 Komandan.
Belanjanya pulang dari air terjun aja, Kang Dadang.
Gak bisa doi, belanja dulu.
Baru ke air terjun.
Gimana kalau kita belanjanya di air terjun?
Gimana kalau air terjunnya kita pindahin ke tempat belanja?
Gak bisa tukang dadang.
Aduh, gawat eh.
Maksain bener pengen ketemu Mas Suha.
Mas Suhanya nggak mau.
Ya pasti gak mau lah.
Bang Saminnya jahat begitu.
Mungkin ceritanya nggak seperti itu.
Emang ceritanya gimana, Kang Dadang?
Oh, kalau itu mah saya tahu atuh Kang.
Sekarang pernah nggak kita lihat atau kita dengar Mas Suha itu bohong?
Jadi apa yang diceritakan Mas Suha itu pasti benar.
Mang Samin itu memang jahat.
Bener juga, Kum.
Tuh, kayak Sudurjana.
Dimaafin terus sama Mas Suha.
Eh maaf, aduh Dadang jadi mirip banget sama Dudung.
Permisi ya, Kang.
Eh, Dung maksudnya.
Lihat aja. Beda apa orang mirip.
Saya nggak ada urusan apa-apa lagi sama kamu.
Semua harta milik keluarga kamu udah kamu ambil.
Di rumah ini nggak ada barang-barang milik keluarga kamu.
Saya datang ke sini mau minta maaf, Ce.
Kesalahan kamu bukan sama saya.
Kang Salim udah meninggal.
Jadi nggak ada lagi yang bisa maafin kamu.
Sesudah berpuluh-puluh tahun kamu baru datang kemari mau minta maaf?
Harusnya kamu tuh datang puluhan tahun yang lalu.
Untuk melakukan ini.
Saya bukan kamu, Samin.
Kamu nggak perlu bersujud di depan saya.
Tuhan sudah membalas semua perbuatan saya, Cek.
Datang tak pernah henti.
Yang bisa menghentikannya.
Kamu sudah mengusir anak yatim dari rumahnya.
Tapi saya nggak pernah berdoa yang jelek untuk kamu.
Saya tahu, Cek.
Ini semua akibat perbuatan saya.
Kamu tidak punya hati nurani.
Pergi dari sini.
Satu persatu telah meninggalkan saya, Cek.
Satu.
Masuk penjara.
Yang satu entah ke mana.
Yang satunya mengusir saya dari rumahnya.
Semua harta yang tadi Cece.
Hilang satu persatu.
Pergi meninggalkan saya.
Saya datang bukan minta belas kasihan, Cek.
Bukan juga minta bantuan ke EM.
Saya datang untuk minta maaf.
Hanya maaf dari Cece dan EM.
Yang mungkin bisa mengakhiri ujian ini.
Tiap kali saya tidur.
Tiap kali saya pejamkan mata.
Selalu muncul kelakuan saya.
Ke Cece, ke EM. Saya.
Bisa sembunyi.
Maafin saya, Cek.
Tolong.
Saya, Cuk. Maafkan.